Rencananya akan digelar di Stadion Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Dari tanggal 7 hingga 14 Agustus 2022.
Meski masih memerlukan sedikit perbaikan.
Kondisi lapangan dan fasilitas di Stadion Ngurah Rai.
Dinilai sudah siap untuk menggelar turnamen ini.
Pada tahun 2021, stadion ini juga sudah sempat direnovasi.
Karena disiapkan menjadi lapangan latihan pada Piala Dunia U20.
Yang akhirnya batal digelar di Indonesia.
Akan menghadirkan 4 tim sepak bola U20.
Yaitu dua raksasa La Liga, Barcelona dan Real Madrid.
Ditambah tim tuan rumah Bhayangkara Presisi FC.
Kalau dari segi kesiapan, lapangan sangat siap.
Dan kita akan.
Memperbaiki beberapa titik yang harus dirapikan.
Supaya pertandingan yang akan berlangsung pada tanggal 7 sampai 14 Agustus.
Itu akan berjalan dengan baik, lancar dan indah.
Tim Barcelona dijadwalkan datang lebih awal.
Yakni pada tanggal 31 Juli 2022.
Selain akan mengikuti International Youth Championship 2020.
Tim usia muda Barcelona rencananya.
dan tim berhasil mencoba untuk melakukan uji coba
Dengan timnas sepak bola Indonesia U17.
Pada tanggal 2 Agustus di Bali.
Kami meminta kepada tim Barcelona.
Untuk bersedia melakukan latih tanding dengan adik-adik kita di U17.
Jadi mungkin bukan hasil.
Tapi pengalaman untuk bertanding dengan tim-tim internasional ini yang sangat dibutuhkan oleh adik-adik kita.
Jam terbang, berhadapan dengan orang asing, berhadapan dengan orang Eropa bagaimana?
Agar kesempatan ini jangan disia-siakan.

dan tim nas sepak bola indonesia u tujuh belas ini akan berjalan dengan baik
2023 ini diharapkan bisa menambah gairah pariwisata Bali.
Sebelumnya, dua event olahraga internasional.
Yaitu Piala Dunia U20 dan World Beach Games.
Sempat dijadwalkan berlangsung di Bali.
Namun akhirnya harus batal terselenggara.
Erlangga Wisnuaji, Bali.